Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mencabut rem darurat pembatasan sosial berskala besar yang diperketat.
Mulai 12 Oktober, Pemprov DKI Jakarta memberlakukan PSBB transisi selama 2 pekan ke depan.
Besok kita kembali kepada status PSBB transisi.
Kegiatan bisa dilaksanakan dengan pembatasan-pembatasan.
Tapi saya perlu ingatkan kepada semua kita bahwa kondisi di Jakarta sangat tergantung kepada kedisiplinan kita menjaga protokol kesehatan.
Kita sudah merasakan sulitnya, beratnya ketika rem darurat itu ditarik.
Restoran tidak bisa makan di tempat, perkantoran sulit beroperasi, kegiatan-kegiatan berkurang.
Kita tidak ingin itu terjadi lagi.
Cara mencegahnya adalah dengan kita sekarang disiplin untuk mentaati seluruh protokol kesehatan.